Bulan Agustus menjadi musim kawin sejumlah satwa di Kebun Binatang Surabaya.
Tujuh indukan komodo betina bertelur 60 butir dan saat ini dalam proses penetasan.
Selain itu, buaya muara juga memasuki masa kawin.
Upaya perkawinan buaya muara ini merupakan yang pertama kali di Kebun Binatang Surabaya.
Masuki musim kawin, 7 ekor komodo betina koleksi kebun binatang Surabaya ini telah bertelur.
Dari tujuh indukan tersebut, KBS mendapatkan 60 butir telur dari dua lubang sarang dalam kandang Praga Komodo Sabtu kemarin.
Saat ini, 60 butir telur komodo tersebut telah ditempatkan di ruang perawatan bayi satwa untuk penetasan.
Telur-telur komodo ditempatkan di beberapa kotak inkubator dengan suhu ruangan di bawah 30 derajat Celcius.
Masa rawan, jadi dia membutuhkan adaptasi terhadap lingkungan, kestabilan suhu dan kelembabannya harus dia bisa beradaptasi.
Selain komodo, perawat satwa kebun binatang juga tengah mengawinkan sepasang buaya muara berusia 7 tahun, yakni Boy dan Mira.
Pasangan buaya muara ini dikawinkan sejak tanggal 25 Juli lalu.
Biasanya 2 bulan setelahnya buaya betina akan bertelur.
Penjodohan sudah kami lakukan sekitar 6 bulan. 6 bulan.
Jadi selama 6 bulan ini dijadikan satu, tapi dalam satu kolam masih dalam sekatan.
Upaya perkawinan buaya muara, Boy dan Mira ini sendiri baru pertama kalinya dilakukan di kebun binatang Surabaya.
Diharapkan dengan perkawinan ini, KBS bisa mendapatkan keturunan dan menambah koleksi buaya muara di KBS.
Saat ini populasi buaya muara di KBS sendiri sebanyak 12 ekor.
Wahyu Pratama, Surabaya.